Ngelamunnya kenapa jauh-jauh ke sini?
Ngelamunnya nggak bisa di rumah aja.
Suasananya lebih mendukung.
Lagi ngelamun apa?
Mau itu ada dua pengertian.
Yang pertama, ingin.
Yang kedua akan.
Itu baru dalam perasaan.
Itu sudah hampir menjadi tindakan.
Kalau kamu itu.
Mau yang ingin.
Atau mau yang akan?
Muka saya nggak kelihatan serius.
Kalau belum tahu.
Tapi belum bisa.
Dija sibuk terus.
Saya nggak tahu dia segemel itu.
Kamu janji mau bayar utang.
Saya belum punya uang.
Tapi lain kali jangan kejadian lagi.
Gimana caranya kita bisa tahu?
Dompet yang mau kita copet ada isinya atau kosong.
Kan yang mau kamu ajak nikah Diza.
Kalau Dija nggak mau gimana?
Kalau saya udah punya uang.
Kapan punya uangnya?
Yang namanya rejeki siapa yang tahu.
Saya kasih waktu 3 hari.
Kalau kamu belum bisa bayar hutang kamu, nanti saya datang ke rumah kamu.
Saya akan bawa barang-barang kamu yang berharga.
Saya akan jual.
Kalau ada, saya nggak nunggu diambil kamu.
Dari kemarin sudah saya jual.
Kan emang udah tanggalnya.
Udah ada rencana?
Mau ada yang dibeli atau mau bayar hutang?
Saya udah janji sama anak-anak.
Jangan nunggu Lebaran haji.
Kakak jangan nanya gitu.
Nanti kalau mama gajian, kita makan daging.
Mudah-mudahan gajiannya nggak meleset.
Tadi aku ditinggalin Ajeng.
Padahal aku udah jauh-jauh datengin dia.
Kamu diajak ngomong kok diem aja?
Kok Om Ubed gak jualan lagi?
Aku juga lagi bingung.
Aku masih belum ditembak.

Kayaknya bingung masalah cowok sama bingung karena orang tua lagi dirawat di rumah sakit nggak sebanding deh.
Cuma bilang kalau aku juga lagi bingung.
Kamu jangan anggap aku gak peduli sama masalah kamu.
Aku sebetulnya udah gak mau nyopet.
Biar kalau ditanya Daniel, aku jawab jujur.
Biar jawabannya aku ini pengangguran, bukan copet.
Aku nyopet lagi karena Ajeng bilang uangnya buat bantu kamu.
Mau pikir aku ini Sule?
Apanya yang terus?
Yang manis atau yang asin?
terima kasih jess
katanya betapa handa
Makan dari mana?
Ya beli atuh.
Uangnya dari mana?
Kan kamu sendiri barusan bilang kita belum ada penghasilan.
Alhamdulillah ya kita bisa makan daging.
Mama kan udah janji.
Kalau mama udah gajian, kita makan enak.
Lebih enak lagi kalau setiap hari mah.
Ih, si kakak mah sebulan sekali juga udah bagus.
Gak ada uang kecil.
Sebentar saya tukar dulu.
Bu, tukar uang.
Punten pakai tangan kiri.
Kembaliannya receh nggak apa-apa.
Nuker uang di mana?
Itu sama pengemis.
Dibanding saya mah banyakan dia.
Dia tukang todong, saya temennya.
Dompet saya nggak ada.
Sebetulnya yang diambil maling itu.
Dompet saya ada di dalamnya.
Dompetnya nggak ada katanya.
Iya, saya juga barusan dengar dia bilang begitu.
Kita cari yang lain aja.
Gue denger lo di penjara.
Aku nggak bisa jual cincin ini.
Tadi udah aku bawa ke toko emas.
Belum sempat aku tawarin.
Perasaan aku berat.
Kamu kan lagi butuh uang.
Aku cari pakai cara lain aja.
Mau nyopet lagi?
Kalau bukan nyopet.
Kamu mau cari uang pakai cara apa?
Kamu anak buah Saeb?
Akang kenal sama bos saeb?
Salam buat Saeb.
Aku belum tahu mau cari uang pakai cara apa.
Tapi yang pasti.
Bukan jadi copet lagi.
Kamu harus percaya.
Kepercayaan kamu itu dukungan buat aku.
Supaya aku sanggup terus berjuang buat jadi benar.
Turun, turun, turun.
Copet sama dompet saya udah ketemu.
Mungkin bukan sama teman Deden.
Masa sama copet nggak saling kenal semua?
Yang jadi copet kan banyak.
Banyak itu berapa?
Atau lebih dari 1.000?
Berapa orang yang kamu kenal?
Ada satu lagi, tapi katanya udah insap.
Terus ada juga satu lagi yang masih PKL, praktek kerja lapangan.
Sekarang kamu di mana?
Teman-teman kamu di mana?
Kok malah dimatiin?
Tadi telepon dari siapa?
Dia orangnya nggak beres.
Terus sekarang lo mau apa?
Mau cari kerja.
Bisa kerja di toko kamu nggak?
Gue bukan gak mau bantu lu.
Tapi gue belum butuh.
Tambahan orang.
Toko lagi sepi.
Lu jangan marah sama gue.
Kamu pulang ke rumah?
Masih di jalan.
Kamu bisa rekomendasi ke saudara atau teman teman kamu yang punya toko juga.
Siapa tahu ada yang butuh pegawai.
Gue gak berani rekomendasi lu.
Karena aku penjahat.
kamu bener lagi ngapain
Lain.
Lagi nunggu kamu.
Ke rumah atuh yuk.
Hari ini kita nggak dapat apa-apa.
Ada apa, Kak Ubed?